Dan sudah hadir bersama kita di studio Bapak Suharjono, seorang ahli gempa yang juga merupakan mantan Kepala Pusat Gempa Bumi dan Tsunami BMKG hingga tahun 2014 lalu.
Bapak Suharjono, selamat datang dan selamat bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Sebenarnya kita ingin tahu ini Pak, kejadian kemarin sore, gempa yang terjadi di Donggala dan Palu, apa sebenarnya penyebab gempa itu terjadi Pak?
Baik, jadi gempa bumi yang terjadi di Donggala kemarin itu kan disebabkan oleh adanya aktivitas sesar Palu Koro yang sifatnya adalah sifatnya mendatar.
Jadi Pulau Sulawesi ini seolah-olah terbelah menjadi dua bagian, barat dan timur, yang arahnya ini ke arah selatan utara.
Dan gempa ini memang cukup besar ya, dengan awal mulanya BMKG.
Memberikan rilis itu 7,7, artinya begitu besar energi yang dilepaskan pada saat gempa bumi tersebut.
Namun demikian bahwa gempa tersebut mempunyai karakter sebagai sumber gempanya adalah gempa mendatar.
Dan pada kedangkalan yang cukup dangkal, sehingga ini yang mungkin menjadi salah satu pembelajaran kita bahwa.
Ikutan gempa bumi itu adalah kalau pusatnya di laut adalah tsunami.
Namun demikian bahwa ada beberapa penyebab gelombang laut itu adalah bahwa patahan atau penyebabnya adalah turun naik.
Artinya pada kondisi di mana energi itu dilepaskan sumbernya dengan gerakan turun dan naik.
Tetapi untuk yang Palu Koro ini.
Ada kanan dan kiri, jadi bergeser begitu.
Sehingga di dalam satu analisis mungkin sedikit agak apa artinya seandainya menimbulkan gelombang pasang itu kecil.
Namun demikian bahwa kondisi apa artinya topografi yang ada di Palu Koro ini sempit.
Sehingga di situ ada satu resonansi sehingga gelombang tersebut bisa menjadi lebih besar.
Inilah yang mungkin.
Yang perlu kita perhatikan pada sore hari kemarin.
Sehingga kalau kita lihat informasi yang dikeluarkan oleh BMKG yang awal dengan kekuatan 7,5.
Itu sudah sangat cepat dan sangat sangat baik.
Karena kurang dari sekitar 5 menit itu informasinya sudah bisa disebarkan.
Namun demikian bahwa informasi yang demikian cepat itu.
Itu kan dilakukan satu perbaikan.
Sehingga kita tahu bahwa.
Gempa tersebut itu kekuatannya 7,4 pada skala Richter.
Nah, pada saat itulah maka tentunya yang diperlukan adalah informasi yang bisa mendukung.
Apakah betul-betul gempa tersebut menimbulkan tsunami atau tidak.
Kalau dilihat dari penyebabnya, itu adalah kondisinya adalah patahan mendatar.
Tentunya memang tidak terlalu besar untuk bisa menegakkan ini.
Itu karena adanya satu longsoran yang terjadi di Selat Palu Koro itulah.
Nah, ini yang bisa kita tengarai.
Sehingga pada saat itulah laporan-laporan yang sifatnya mendukung untuk apakah ini tsunami itu tidak.
Ini yang mungkin terkait dengan informasi yang mungkin terputus semua ini. Gitu.
Sehingga pada saat ada informasi pengakhiran.
Bahwa peringatan dininya itu sudah berakhir.
Sebetulnya di sana peristiwa tsunami nya itu sendiri sudah berlalu. Gitu.
Hanya saja informasi terkait dengan gelombang pasangnya itu melalui media viral yang ada di medsos.
Itu baru tersebar oleh situ-situ.
Jadi itu sebetulnya.
Jadi sebetulnya apa yang disampaikan.
Alasannya sudah cukup masuk.
Artinya bisa kita fahami bahwa gelombangnya itu sudah berakhir.
Tetapi informasi terkait dengan gelombang-gelombang itu tersebar setelah.
Setelah kejadiannya berlangsung begitu ya.
Nah, Pak Suharjono, jika kita berbicara mengenai gempa,
Ini belum hilang dari ingatan kita begitu bahwa di Lombok juga tidak terlalu lama.
Itu memang masih sudah terjadi gempa juga di sana.
Kalau Bapak lihat ini apakah gempa yang terjadi di Donggala dan Palu ini ada kaitannya Pak dengan gempa yang di Lombok?
Jadi ini kan berbeda.
Kalau gempa yang di Lombok itu adalah sebagai konsekuensi logis dari pertemuan lempeng tektonik.
Yang di Indo Australia dan Eurasia.
Lalu pada sisi belakangnya.
Jadi pada punggungnya.
Dan itu patahannya adalah patahan turun naik.
Trust atau kita.
Jadi pada saat patah itu di sebelah utara Pulau Lombok itu.
Gerakannya adalah turun dan naik.
Tetapi untuk yang ada di Sulawesi ini.
Ini merupakan satu konsekuensi logis dari triple junction.
Jadi adanya pertemuan lempeng Indo-Australia, Eurasia, dan yang ada di Atlantik sana.
Berarti ada tiga.
Ada tiga, tetapi ya dari pertemuan ketiga ini menimbulkan satu dampak patahan yang mendatar.
Seolah-olah di Pulau Palu ini terbelah menjadi dua bagian.
Dan itu memotong kota Palu sampai dengan saat di sebelah ke timur itu.
Dan itu sampai ke Sorong.
Itu patahan-patahan yang memang kita indikasikan sebagai patahan aktif.
Yang sifatnya mendatar.
Nah, tadi saya ingin mengutip satu hal yang agak menarik tadi disampaikan oleh Kepala Pusat Data Humas BNPB.
Nugroho di konferensi pers sebelumnya.
Bahwa beliau menyebutkan bahwa memang wilayah Donggala ini memang beresiko tinggi, Pak.
Untuk terjadi tsunami ini terbukti dari catatan dari BNPB pada tahun 1927 juga sempat terjadi tsunami di sana.
Lalu pada tahun 1968 juga begitu.
Apa yang menyebabkan kemudian wilayah Donggala ini menjadi wilayah yang bisa dikategorikan sebagai wilayah yang beresiko tinggi untuk terjadi tsunami, Pak?
Iya, artinya wilayah yang berisiko tinggi adalah wilayah di mana sumber-sumber.
Itu potensi sumber itu akan bisa terjadi di sana.
Dan ini kan juga merupakan semacam siklus terjadinya itu.
Karena bahwa gerakan-gerakan lempeng ini kan berjalan terus.
Sejalan dengan fenomena alam seperti ini.
Jadi memang selama gerakan dari lempeng ini terus bergerak.
Maka potensi-potensi di mana yang sudah kita bisa petakan.
Di mana wilayah-wilayah yang dimungkinkan untuk berpotensi melepaskan energi.
Sebagai gempa bumi tentunya adalah yang wilayah yang mempunyai risiko tinggi.
Lalu jadi memang untuk pergerakannya sendiri, Pak,
Saat ini memang kita mengetahui bahwa pergerakan itu terjadi di wilayah Donggala gitu.
Apakah nantinya akan bergeser lagi ke
Kalaupun bergeser lagi nanti begitu efek rentetan begitu Pak ya.
Itu akan sampai ke wilayah mana?
Jadi kalau kita berbicara gerakan.
Ini kan lempeng-lempeng tektonik yang.
Yang ada di Indonesia ini.
Itu kan selalu bergerak.
Ya, baik apakah itu Indo Australia,
Eurasia dan Pasifik sana.
Dan ini selalu bergerak.
Dan gerakan ini tentunya tidak bisa kita.
Secara kasat mata tidak akan bisa terlihat.
Karena hanya sekitar 60 sampai 100 mm per tahun.
Jadi sangat lambat sekali.
Dan itu manakala ada suatu tempat-tempat yang sudah.
Artinya sudah begitu akumulasi energinya itu cukup besar.
Dan tidak bisa ditahan.
Tentunya di situ akan lepas energinya itu.
Jadi setelah lepas tentunya akan menuju ke kesetimbangan yang baru.
Maka seperti halnya di
Di Donggala atau di Palu ini.
Kejadian gempa itu kan rentetannya sebetulnya kalau kita lihat di sana ada gempa pendahuluan.
Yang bisa di kemarin sudah mulai sekitar jam 4 ya.
Jam 4 dan sebagainya itu.
Nah, itu diikuti setelah gempa utamanya.
Maka diikuti oleh gempa-gempa susulan.
Dan itu dalam rangka menuju ke kesetimbangan yang baru.
Nah, tentunya ini juga.
Setimbang yang baru tentunya ada kemungkinan-kemungkinan di.
Di tempat-tempat lain pun itu bisa artinya menimbulkan salah satu kesetimbangan yang baru lagi.
Seperti halnya misalkan di Lombok kemarin.
Itu kan tentunya bukan rentetan, tetapi memang konsekuensi logis dari pergerakan.
Lempeng tektonik ini.
Baik, Pak Suharjono, kita akan kembali berbincang setelah jeda.
Karena CNN Indonesia Breaking News.
Pasca gempa dan tsunami di Sulawesi Tengah akan segera kembali.
Sesaat lagi, tetaplah bersama kami. CNN Indonesia Breaking News.